Pasti Haikal tahu gue adalah ibu tirinya Reva dan.
Untung aja.
Kapan kita mau balas Boy dan Mondi Sensei?
Kalau kita diem gini aja, mereka bakalan mikir kalau sensei itu nyerah.
Dan bukan itu, Sensei.
Mereka bisa aja berpikir kalau Sensei takut lawan mereka.
Tetap semangat, jangan menyerah, tetap berusaha ya Pak ya.
Udah Pak, kalau gitu saya kelas dulu ya Pak ya.
Jangan galau lagi, Pak.
Tapi kan pacarnya Bu Devi ganteng.
Enggak apa-apa. Maaf, Mas.
Gantengan pacar Bu Devi.
Jagalah hati, jangan kau kotori.
cowok ganteng siapa takut
padahal gak tau sama apa
Jadi ke rumahnya Reva gak?
Oh, jadi gini, Boy.
Setelah kita pikir-pikir, kayaknya lebih baik ya.
Ke rumah Reva kita dulu aja deh.
Soalnya kita mau lihat moodnya Reva dulu.
Ya, gue sih takutnya Reva masih marah sama lo.
Gue cuma pengen cari tahu aja.
Keadaan Reva tuh baik baik aja atau enggak.
Udah tenang aja, Boy.
Lo ada helm dua kan?
Katanya gue harus jagain adek gue.
Jadi sorry banget gue gak bisa ikut.
Terus nanti yang nganterin gue siapa?
Terus gue gimana dong perginya?
Cindy dibonceng aja sama Haikal.
Bener, lo diboncengin aja sama Haikal.
Lo bawa helm kan tadi?
Jadi sama Haikal aja.
Gue helm sih ada di motornya Megan.
emang haikal gak bawa helm
Gak apa-apa lah.
Ya udah kalau gitu. Yuk, Berangkat dulu ya. Ayo, ambil tuh helmnya, ambil helmnya. Yuk.
tepat lo ya
ke anak smp
Mau bareng gue aja?
Ah, nggak usah, nggak usah. Gue naik angkot aja.
Lagian gue juga gak akan PHP-in lo kali, santai aja.
Boy, gue juga gak bakal ngejar-ngejar lo kayak cewek lain kali.
Udah sih, kita kan temenan, santain aja.
Ya udah deh, maaf ya ngerepotin ya.
gimana nih kacamata gue bentar bentar ya
Main yuk, Reva, Reva.
Kok nggak ada yang keluar ya?
Orang di rumah ya? Reva! Nanti gua gak cinta lagi nih kalau gak dibukain. Reva!
Gue teleponin gak diangkat-angkat lagi nih.

Maaf ya Non, nunggu lama ya. Tadi Bibi nggak denger lagi di belakang.
Revanya ada, Bi?
Non Repanya di kamar, tapi dianya lagi sakit.
Tuh kan udah dibilangin.
Revanya pasti sakit. Ya udah ayo kita jenguk yuk.
Kita boleh masuk kan, Bi?
Yuk, kita masuk duluan.
Raya, Non Jaya langsung aja ya ke
Kamarnya Non Reva, kan Non Rere udah tahu kamarnya Non Reva di
Iya lah, Bi, aku kan udah sering ke sini.
Kok rumahnya sepi?
Emang di rumah cuma ada Bibi sama Reva doang?
Mama tirinya Non Repa sih ada.
Tapi jangan bilang-bilang ya, dia tuh gak peduli sama Non Repa.
Tadi aja Bibi cemas ngeliat keadaannya Non Reva itu.
Badannya panas banget, kayak lemes gitu.
Terus tadi waktu dikasih makan juga dia muntah muntah.
Emang ya, Mahmudnya Reva itu kurang ajar banget.
Harus kita hajar. Dia nggak peduli sama sekali.
Ih, ngomongnya pelan-pelan aja ya. Ya.
Nanti dia denger.
Yaudah, kita masuk aja yuk.
Kayaknya mama mudanya Reva bener-bener gak mau ketemu sama kita deh.
GP BGT keles, emang gue pikirin.
Dasar jahat. Naik.
sini kita lihat rata aja langsung ya
Ya itu Haikal.
Untung aja gak ketahuan kalau gue ada di rumah ini.
Kalau ketahuan pasti Haikal tahu gue adalah ibu tirinya Reva.